Mah, ini aku lagi meeting, sebentar lagi telepon ya.
Halo Ardi, jangan tutup dulu teleponnya.
Ini Tiara nggak ada di rumah.
Nggak ada gimana sih, Ma?
Mungkin lagi main di depan kali.
Mama coba cari di sekeliling rumah dulu.
Tenang ya, Ma ya.
Udah Mama cari keliling rumah, tetap nggak ada di rumah.
Nggak ada di kamarnya, di mana-mana nggak ada.
Mama pokoknya nggak usah panik.
Oh, udah di sana ya?
Ya udah tunggu aja.
Saya segera ke sana sekarang.
Om kayaknya gak bisa ke rumah kamu hari ini.
Om salah, Om pikir Om hari ini libur gak ada meeting.
Tapi ternyata sekarang om udah ditungguin di kantor.
Ah, nggak apa-apa, Om.
Kamu bisa main ke rumahku besok.
Tadi kan Om belum bayar gorengan.
Hati-hati di jalan kamu ya.
Tiara ke mana sih?
Kamu lihat Tiara nggak?
Tadi sih saya lihat Non Tiara ada di kamarnya, Nya.
oh di kamarnya
Ya udah, kamu lanjut kerja.
Tante, kita lagi bikin apa?
Ini tante habis manasin makanan tadi siang, tante habis bikin bihun.
Kamu cobain deh sayang, ya.
Kamu pasti akan suka.
jadi lagi ya
Terus kamu gimana?
Kamu udah ngomong sama mama kamu kalau kamu gak mau pengen punya ibu tiri.
Aku sih udah bilang kok, Ma.
Tapi aku dengar sih Oma tetap maksain Papa buat nikah lagi, Tante.
Kalau gitu mendingan kamu tinggal di sini aja sementara.
Sama tante sama Tiara Manis.
Kan biar kamu ada temennya juga, sayang.
Dan mungkin dia bakal nurutin semua kemauan kamu.
Ini demi kebaikan kamu, sayang.
Kemauan kamu bisa diturutin?
Aku nggak usah pulang.
Kan di sini kan juga ada Tiara juga yang nemenin sama Tante.
nih nanti lagi ya

Ini idenya udah bisa saya terima.
Cuma saya minta perencanaan lebih matang.
Saya terima telepon sebentar.
Oh, silakan Pak Ardi.
Mah, ini aku lagi meeting, sebentar lagi telepon ya.
Halo Ardi, jangan tutup dulu teleponnya.
Ini Tiara nggak ada di rumah.
Nggak ada gimana sih, Ma?
Mungkin lagi main di depan kali.
Mama coba cari di sekeliling rumah dulu.
Tenang ya, Ma ya.
Udah Mama cari keliling rumah.
Tetap nggak ada di rumah.
Gak ada di kamarnya.
Oke, ya udah.
Mama pokoknya nggak usah panik.
nanti di jalan sambil aku telepon temen temennya siapa tau ada yang tau
Oke, jadi saya rasa ini saya udah bisa terima.
Meeting kita selesai.
Untuk pertemuan selanjutnya akan di-arrange sama sekretaris saya.
Kalau dirapiin, disisirin kayak gini kan jadi tambah lebih cantik.
Mah, aku juga mau dong dikuncir kayak Tiara.
Nanti mama akan ngelakuin hal yang sama ke kamu.
Tiara, kamu cantik banget ya.
Tante, makasih ya.
Selama ini kan aku nggak pernah dirapiin rambut kayak gitu.
Udah sayang, gak usah sedih lagi.
Kan sekarang ada tante.
Tiara, Tiara manis, sini.
Ku ingin kepastian.
Sungguh adanya aku.
Untuk dirimu kasih. Oh.
Aduh, Tiara ke mana sih?
Ma, udah ada kabar dari Tiara?
Mama udah coba telepon Maya?
Siapa tahu Tiara ada sama dia.
Udah Mama telepon Maya, tapi nggak ada juga sama Maya.
Malah dia kaget ngedengerin Tiara nggak ada di rumah.
Dia sekarang menuju pulang.
Kamu ke mana, sayang?
Tiara, Tiara, Tiara.
Mah, Mama pasti ngomong sesuatu ya sama Tiara.
Ngomong sesuatu apa?
Kamu tuh enaknya nuduh mama.
Jujur sama aku, Ma.
Tiara pasti mendengarkan obrolanku di telepon soal perjodohan Ardi dengan.
Bener kan, Ma?
Tapi Mama gak sengaja kok.
Aku udah ingetin mama.
Sekarang gara-gara keegoisan Mama, Mama bikin dia marah.
Mungkin Tiara kabur, kita nggak tahu dia ada di mana sekarang.
Ini udah mau malam.
Sebaiknya kamu pulang ke rumah.
Nanti dicariin oma sama papa kamu loh.
Iya, Ma. Tiara harus pulang.
Intan, aku mau di sini aja.
Tuh kan sayang, Tiara cantik aja mau di sini.
Tapi Ma, Tiara kan belum izin ke keluarganya.
Udah gak apa-apa. Tunggu aja sampai papanya jemput ke sini.
Sekalian, Mama juga pengen ngomong sama papanya.
Enggak, Naila tidak boleh seperti itu.
Keluarga temennya Intan itu pasti khawatir.
Dia harus pulang.
Nak Mirza, ini ibu.
Boleh Ibu minta tolong?
Kamu tolong anterin temennya Intan pulang ya.
Iya, aku ke sana sekarang ya, Bu.
Kamu mau kan nginep sini?
Takutnya dikirain Tiara itu diculik.
Terus langsung telepon polisi.
Biar mama aja yang ngadepin.
Lagi pula mama kan juga pengen ketemu sama papanya.
Katanya dia mau pulang.
Iya, Om, sebentar ya.